Kita tahu mogok supir taksi sudah masuk ke tindakan anarkistis.
Bahkan seorang pengendara motor roda 2 yang diduga ojek terluka akibat terlibat keributan dengan para pengunjuk rasa.
Pengendara motor ini langsung diamankan petugas kepolisian di jalan depan gerbang Pemuda Senayan, Jakarta.
Ia terluka di bagian kepala. Polisi langsung membawa ke pos polisi.
Pengendara motor yang merupakan ojek online tersebut sebelumnya diduga terlibat keributan dengan pengunjuk rasa.
kepala pengundang pengundang yang diperlukan untuk mencari taksi
Manajemen operator taksi Bluebird PT Bluebird Tbk menggratiskan layanan taksi di wilayah Jakarta dan sekitarnya selama 24 jam.
Mulai Rabu pukul 00 hingga 23 lebih 59 menit waktu Indonesia Barat.
Layanan gratis ini sebagai bentuk kompensasi atas ketidaknyamanan pelanggan akibat aksi unjuk rasa para sopir taksi hari ini.
Esok hari kami akan memberikan layanan gratis naik taksi reguler.
Untuk seluruh pelanggan kami, mulai dari jam 00 hari Rabu, tanggal 23 Maret, selama 24 jam di Jakarta dan sekitarnya.